Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten dipenuhi penumpang pesawat yang datang.
Dari sejumlah daerah pada Minggu malam. Kebanyakan penumpang merupakan rombongan keluarga yang baru
Saja tiba dari sejumlah daerah destinasi wisata. Mengingat mulai Senin warga sudah
Harus kembali bekerja dan bersekolah. Dari Padang, Pak. Liburan sekalian pulang kampung. Kenapa memilih?
Kembali hari ini, Bu? Karena besok sudah aktif lagi bekerja, ya anak-anak juga udah mulai sekolah. Oh, besok juga udah sekolah. Ini dari Denpasar, Bali. Tahun baru sempat kita.
Di Timor Leste, tapi sekarang mau ketemu keluarga di Jakarta. Masih cuti. Masih cuti ya. Sampai tanggal 7.
Berdasarkan data dari pengelola Bandara Soekarno-Hatta, pergerakan penumpang pada

Orang, yang 59.676 orang di antaranya penumpang yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta. Kebanyakan
Dari mereka adalah penumpang yang datang dari lima kota besar di Indonesia, yakni.
Denpasar, Kuala Namu, Makassar, Yogyakarta, dan Surabaya. Pengelola Bandara Soekarno-Hatta.
Memprediksi puncak arus balik libur Nataru akan terjadi pada Senin 2 Januari dengan
Jumlah penumpang yang datang sekitar 145.000 orang.
Penumpang yang datang dari sejumlah daerah juga memenuhi stasiun Pasar Senen Jakarta.
Pusat pada Minggu malam. Mereka kembali ke ibu kota karena masa libur Natal dan Tahun Baru.
Telah usai. Selain itu, Stasiun Pasar Senen disesaki calon penumpang yang sedang menunggu.
Kereta yang terlambat untuk menuju ke Semarang, Jawa Tengah. Keterlambatan terjadi karena banjir.
Yang melanda wilayah Semarang. Banjir menyebabkan kereta yang menuju Jakarta tertahan atau melintas.
Dengan pembatasan kecepatan untuk keamanan perjalanan.
Sementara itu, yang memutuskan menunggu mendapat layanan minuman dan makanan dari pihak KAI.
Ya, untuk hari ini pada 1 Januari 2023 memang terdapat sejumlah KA yang mengalami keterlambatan pemberangkatan.
Baik itu dari Stasiun Gambir ataupun juga Stasiun Pasar Senen.
Adapun keterlambatan tersebut merupakan dampak dari kondisi terjadinya banjir di sejumlah titik di wilayah Semarang.
Untuk mengakomodasi calon penumpang yang jadwal keberangkatannya tertunda,
PT KAI juga melakukan penyesuaian pola operasi kereta api.
Tim Liputan CNN Indonesia.